Kamila sendirian di sana? Iya Pak, cuma sebentar.
Enggak, Fadil, Papa mau tanya.
Semalam kan Mama balik lagi ke rumah sakit. Mama lama nggak di sana?
Ke rumah sakit semalam. Iya. Mama ada ngomong apa sama Kamila begitu? Karena tiba-tiba Mama pulang. Nggak jadi pulang, nggak jadi sama Kamila pulangnya. Pak, Fadil nggak ngerti, Pak. Papa ngomong apa sih, Pak? Kamu semalam nggak ketemu sama Mama di rumah sakit? Fadil, Mama itu
Ke rumah sakit untuk gantiin Kamila menjaga Taufan. Tapi kok tiba-tiba Mama pulang lagi? Enggak tuh, Pak. Semalam Fadil nggak ketemu sama Mama. Kamu nggak ketemu sama Mama? Enggak, Pak. Karena semalam Fadil keluar sebentar.
Cari pancake durian karena Kamila lagi ngidam.
Lalu apa Kamila tidak bilang kalau Mama datang ke rumah sakit?
Kamila nggak bilang apa-apa soal mama tuh.
Enggak, Kak. Kamila cuma mual aja kok.
Ini udah sering kok.
Kak Taufan, Kamila ke toilet sebentar ya, Kak.
Dia pasti morning sick.
Dia pasti mual banget.
Aku nggak bisa diem aja.
Thank you.
Enggak, Mila, nggak boleh. Kenapa nggak boleh sih, Kak?
Kamu juga kena gejala hipertensi.
Kamu mau hipertensi kamu kumat lagi?
Lo nggak mau kan?
Nantinya setelah anaknya lahir,
Anaknya Fadil Renaldi.
Seandainya aja aku bisa.
Pasti aku yang akan carikan durian pancake buat kamu, Mila.
Bukan Taufan.
Taufan bisa dapat pancake duriannya ya.
Kamu juga doain Om Taufan ya.
Semoga Om Taufan bisa dapat makanan yang kamu inginkan.
Aku sama sekali tidak bisa melupakan kejadian tadi.
Kenapa kamu membuat semua ketakutan yang selama ini
Mama hindari menjadi kenyataan.
Jika kamu memang mencintai Kamila.
Mama nggak bisa terima kenyataan itu.
Iya, Bu. Tadi pagi panasnya si cantik udah turun.
Makanya dokter ngizinin si Cantik pulang.
Loh, tapi pulang sama siapa, Suster?
Yang bawa si Cantik pulang, papahnya sama omanya Cantik.
Ya ampun, suster tuh gimana sih?
Yang bawa Cantik masuk ke rumah sakit itu kan saya.
Pasti yang bawa dia pulang juga saya dong, bukan orang lain.
Iya, Bu, tapi yang bawa pulang si Cantik kan papahnya sama omanya sendiri, bukan orang lain.
Aduh, udah deh ya, suster tuh nggak usah.

mestinya pihak rumah sakit itu mau hubungi saya dulu

bukan main bawa pulang aja

ya.
Cantik, selamat datang lagi ke kamar kamu.
Pokoknya mulai sekarang, ayah sendiri yang akan merawat kamu.
Jadi kamu nggak perlu bolak-balik untuk ketemu sama ayah.
Gimana? Seneng kan? Kamu seneng kan tinggal di sini?
Edo.
Kok Mama nggak
Yakin ya.
Kalau keputusan ini adalah keputusan yang tepat.
Aku.
gak yakin apaan sih ma

Kalau Edo udah ngerawat Cantik, Cantik akan jauh lebih bahagia, Ma.
Dia akan jauh lebih sehat.
Tapi, Do, kalau sampai Indi marah sama kamu, hubungan kalian pasti akan lebih buruk.
Ya udah lah, Ma. Sekali-sekali Indi mesti kasih pelajaran.
Biar dia nggak sembrono dan nggak sembarangan lagi, Ma.
biar dia gak sembarangan lagi ma biar dia gak sembarangan lagi ma
biar dia gak sembarangan lagi ma biar dia gak sembarangan lagi ma
Mainannya dia.

Sekarang lihat siapa yang jadi korban.
Cantik yang jadi korban. Sedikit-dikit cantik rewel, Ma.
Dari pagi sampai malam, dia nangis terus.
Tapi begitu ketemu sama Edo, dia berhenti nangisnya.
Dan sekarang lihat, Ma. Lihat. Cantik sekarang sakit.
Dan itu artinya apa, Ma?
Indi sebagai ibu itu tuh nggak becus.
Edo, Edo, apa maksud kamu bawa Cantik kabur dari rumah sakit? Do, apa, Do?
Loh, itu buktinya kamu bawa pulang Cantik tanpa kamu izin dulu sama aku.
Cantik itu anak aku juga kan?
Jadi aku berhak dong bawa dia ke rumah.
Sama seperti yang pernah kamu lakukan.
Oh, jadi kamu membalas dendam sama aku?
Edo, kamu harus ingat ya perjanjian kita berdua.
Oh itu, soal yang aku ketemu sama Cantik.
Indi, aku ingat betul dengan perjanjian kita.
Ya udah kalau gitu sekarang tolong balikin Cantik ke aku.
Enggak ini. Perjanjian kita mesti diakhiri sekarang juga.
Karena aku nggak mau anak kita tersiksa lagi.
Indi, kamu tuh inget.
Cantik itu bayi prematur.
Jadi nggak bisa dirawat sembarangan.
Dan kamu ingat Kava kan?
Kava aja udah dirawat baik-baik aja.
Dia masih kena leukemia.
Aku nggak mau dia sampai kenapa-napa.
Kamu tuh apa-apaan sih, Do?
Jadi kamu nyalahin aku.
Jadi kamu menganggap aku nggak becus jagain Cantik?
Ngerawat cantik gitu.
Bukan yang nggak becus ini.
Tapi sekarang coba kamu pikir sendiri.
Semenjak dia keluar dari inkubator.
Sudah berapa kali dia masuk rumah sakit?
Sudah berapa kali dia sakit?
Cantik tinggal sama aku.
Dan kalau kamu mau ketemu sama Cantik,
Kamu yang datang ke sini.
Edo, Edo, kamu kenapa jahat banget sih, Do?
Tolong balikin Cantik ke aku, Do.
Balikin Cantik sekarang juga, cepet, Do.
g saliva kepadamu
Sampai jumpa.